Masih ingatkah Anda dengan video ini?
Video ini dibuat oleh WNA asal Rusia.
Surgi bersama pasangannya di Dermaga Tanah Ampo, Karangasem Desember lalu.
Video yang sempat viral di media sosial ini.
Membuat Sergei harus berurusan dengan kepolisian dan imigrasi Bali.
Namun pada saat masih menjalani proses pemeriksaan,
Sergei kembali berulah dengan menggelar pesta yang melibatkan banyak orang.
Tak hanya itu, dari hasil pemeriksaan,
Pria berusia 33 tahun itu juga bertindak sebagai seorang duta.
Yang mewakili kegiatan perusahaan tertentu dan mendukung investor.
Di mana tidak sesuai dengan izin visa.
Atas semua kejadian itu,
Sergei dideportasi oleh imigrasi Ngurah Bali.
Sergei diterbangkan ke Bandara Internasional Soekarno-Hatta pada Minggu sore.
Dan selanjutnya dideportasi ke negaranya.
Sehingga patut diduga Sergei Kosenko telah melakukan pelanggaran.
Dalam pasal 122 huruf A junto.
Pasal 123 huruf B Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2011 tentang Keimigrasian.
Sementara untuk pasangan Sergei.
Petugas masih melakukan pemeriksaan apakah ada pelanggaran.
Yang bisa menjadi alasan pendeportasian terhadap dirinya.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.